Aktivitas diskusi dengan para penyintas kanker seperti ini.
Sudah biasa dilakukan Anik Sulistiani sejak 8 tahun lalu.
Sebagai salah satu penyintas,
Ia merasakan betapa pasien kanker dan keluarganya butuh banyak dukungan.
2 tahun terakhir, Anik tergerak menginisiasi sebuah komunitas.
Bernama Satu Hati Berbagi.
Anik bersyukur kanker tulang stadium 2 yang muncul sejak tahun 2007 lalu.
Akhirnya sembuh pada 2010, meski ia harus kehilangan satu kakinya.
Bagi Anik, suaminya Banjar Sasongko dan anak lelakinya yang berusia 2 tahun, Abe,
Adalah energi bagi aktivitasnya saat ini.
Sebagai motivator pasien dan keluarga penderita kanker.
Anik dan Banjar kini hidup sebagai wirausaha.
Dan tinggal sederhana di selatan Jogja. Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.